Beberapa hari terakhir beredar sebuah video di media sosial.
Yang memperlihatkan seorang warga melakukan eksperimen.
Nasi yang terbuat dari beras murah Bulog.
Atau beras stabilisasi pasokan dan harga pangan (SPHP).
Dibuat seperti bola lalu dipantulkan di lantai layaknya bola karet.
Atas eksperimen ini, warga di dalam video yang disebut berlokasi
Di Binjai, Sumatera Utara menduga beras SPHP Bulog adalah beras sintetis alias buatan.
Bulog wilayah Sumatera Utara memperlihatkan kualitas beras milik mereka.
Di gudang logistik di Jalan Mustafa Medan pada Rabu siang.
Arif Mandu, pimpinan wilayah Bulog Sumatera Utara mengungkapkan
Beras SPHP Bulog yang diimpor dari Thailand, Vietnam, dan Kamboja.
Telah diperiksa oleh petugas karantina tumbuhan Kementerian Pertanian.
Beras Bulog juga melalui pemeriksaan Dinas Ketahanan Pangan Pertanian.
Dan Perikanan Kota Medan dan dinyatakan telah memenuhi standar nasional Indonesia.
Jadi saya kira itu berita-berita hoax ya.
Beberapa daerah yang membuat video itu sudah dipanggil oleh pihak berwajib mengklarifikasi.
Dan beberapa yang sudah menyampaikan permohonan maaf.
Respons atas isu beredarnya.
Beras sintetis juga dilakukan Dinas Ketahanan Pangan, Peternakan dan Perikanan Kota Medan, Sumatera Utara.
Yang menggelar inspeksi mendadak di sejumlah grosir dan toko beras di pasar tradisional Pringgan.
Dan sekitarnya pada Rabu.
Sampel beras dari 7 toko dikumpulkan dan selanjutnya akan diperiksa di laboratorium.
Milik Dinas Ketahanan Pangan Peternakan dan Perikanan Kota Medan.
Hasil pemeriksaan 10 parameter standar nasional Indonesia pada komoditas beras.
Baru akan diperoleh 3 hari lagi.
Ada seorang pengakuan seorang ibu yang memasak, membeli beras di Pringgan.
Memasak dengan harga beli Rp145.000 per 10 kilogram.
Dan memasak dirasakan tidak seperti biasa.
Jadi beliau, ibu itu beranggapan ini ada CCTV, sehingga anggapannya inilah yang membuat masyarakat resah.
Jadi kita tindakan di sini untuk mengantisipasi agar masyarakat tidak resah.
Kita mau cek bagaimana.
Sebetulnya kebenaran informasi yang didapat oleh ibu itu.
Pedagang beras Pasar Pringgan mengaku selalu membeli beras dari pihak yang telah mereka kenal.
Bahkan hingga saat pengambilan sampel dilakukan,
Tidak ada konsumen yang mengeluh dan komplain terkait kualitas beras yang mereka jual.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.